Serahin sama Idun. Soal kecil. Semuanya beres, Bos. Weh,
Udah, cepat jalan. Bos. Ayo.
mau cari selamat dulu
Kau? Hah? Bukan, Bos. Tapi Tapi apa?
Pula kau ini? Aku Tarsan. Tarsan.
Kamu nggak boleh ngerusak hewan-hewan yang ada di sini karena
Adalah temanku. Suara kau macam.
Macan saja. Bos, bos, aku takut, bos. Aku takut.
Kalian penakut. Eh, Penta.
Woi, mau ke mana lo? Jangan, Kak! Ih, Kak Bobby apa-apaan sih?
Coba kalau nggak ada dia.
Pasti aku udah dimakan ular, tau gak sih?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
Aduh. Enakan kan, Bos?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
Gimana? Boleh,
Boleh, Bos. Oke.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
Muka Bapak kenapa sih? Bapak kau.
ini udah bener bos
Berantem sama macan.
Anaknya macan.
Jan. Ya kan? Bener nggak? Aku
Om Macan. Iya.
Benar, papamu memang hebat.
Harimau dicokot. Papa hebat banget.
Pak hebat. Pak Mari.
Tikus, Pak. Iya, Pak.